Kasus yang melibatkan pengendara dengan plat nomor polisi berawal RF masih saja terjadi.
Tak sedikit yang berujung aksi arogan.
Plat nomor RF memang dikenal sebagai plat khusus yang diperuntukkan oleh kendaraan dinas para pejabat negara setingkat kementerian dan institusi negara seperti TNI dan Polri.
Lalu, selebgram Rachel Vennya juga jadi sorotan lantaran mobilnya tertangkap memakai plat nomor dengan huruf belakang RFS.
Yang biasanya diperuntukkan bagi pejabat pemerintahan.
Belakangan, polisi menyebut plat RFS milik Rahel bukan nomor polisi khusus karena hanya diikuti tiga angka.
Sementara nomor polisi khusus RFS harus diikuti 4 angka dengan angka depan 1 untuk menunjukkan kendaraan milik pejabat sipil.
Maraknya penyalahgunaan plat nomor khusus dan rahasia bahkan dimiliki warga sipil.
Membuat Korlantas Polri resmi menghentikan penerbitan sejumlah plat nomor khusus dan rahasia bagi kendaraan dinas.
Pada Kamis 26 Januari lalu, Direktur Registrasi dan Identifikasi Korlantas Polri, Brigjen Pol Yusri Yunus menyebut,
Perpanjangan plat nomor RF dihentikan sejak Oktober tahun lalu.
Rencananya, Korlantas Polri akan menerbitkan plat nomor khusus dan rahasia yang baru pada Februari, namun dengan persyaratan khusus.
Semua penomoran dikendalikan oleh Korlantas dan tidak lagi menggunakan RF itu untuk nomor khusus.
Ada nomor kami siapkan tersendiri. Jadi kalau ada yang pakai RF, sudah tidak lagi. Berlaku cuma 1 tahun.
Bagaimana dengan nomor rahasia?
Kalau yang kemarin nomor rahasia.
Ketahuan oleh masyarakat udah.
QH, IR gitu. Besok mengikuti saja.
Mengikuti nomor yang ada di Polda masing-masing.
Jadi nomor rahasia tidak pakai aturan cuma satu atau dua huruf saja.
Lantas, seperti apa pendapat masyarakat?
Sih setuju banget ya, biar nggak disalahgunakan sama orang-orang yang tidak seharusnya gitu.
Dan semoga ke depannya ini nggak ada lagi ya Mas kayak gini.
Semua adil lah masyarakat di sini.
Saya sangat setuju sekali ya, jadi biar keadilan ini biar sama-sama gitu.
Jadi nggak ada pejabat, nggak ada apa.
Kalau memang salah ya lakukan kesalahannya gitu.
Tindak sesuai dengan yang lain seperti itu.
Suka kesel juga kadang-kadang kalau dia di jalanan sewena-wena gitu.
Korlantas Polri tidak merilis huruf pada plat khusus terbaru karena bersifat rahasia.
Namun dipastikan kendaraan berplat nomor khusus akan ditilang jika kedapatan melanggar peraturan lalu lintas.
Tinggal kami menyurat, mengirim surat cintanya ke Divpropam untuk Mabes Polri, untuk polisi.
Sama dengan teman-teman TNI.
Jadi apabila melanggar yang menggunakan nomor khusus, nomor rahasia.
Kami akan kirim ke POM-nya masing-masing.
Juga sama dengan kementerian lembaga, kami kirim ke inspektoratnya langsung.

Khusus dan rahasia yang baru hanya diperuntukkan bagi kendaraan dinas pejabat.

Tak disalahgunakan, data kepemilikan nomor kendaraan khusus terintegrasi dengan Electronic Registration and Identification atau ERI.
kor lantas pori menegaskan warga sipil tidak boleh lagi menggunakan kendaraan dengan nomor khusus dan rahasia
Menegaskan warga sipil tidak boleh lagi menggunakan kendaraan dengan nomor khusus dan rahasia.
Korlantas Polri juga menjamin satu nomor khusus untuk satu kendaraan saja.
Pemiliknya dipastikan tidak kebal hukum.

Tegas pelanggar lalu lintas dengan kendaraan berplat khusus ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.